Kemampuan olah bola, umpan yang akurat atau tendangan geledek menjadi beberapa keterampilan andalan tiap sepak bola.
Namun hal tersebut tidak bisa bertahan selamanya.
Ada masa ketika para pesepak bola itu harus pensiun dan hal itu akan terus terjadi bagaikan sebuah siklus.
Talenta muda akan meneruskan warisan generasi tua.
Regenerasi akan selalu terjadi di mana pun, tak hanya dalam sepak bola.
Mereka yang pensiun di 2017 akan mengakhiri sebuah era sekaligus menjadi penanda dimulainya era baru di dunia sepak bola.
Dan siapa saja yang sebenarnya sudah mengakhiri era mereka di tahun 2017 ini, kami akan mengulasnya lebih lanjut.
Ialah akhir karir para legenda di 2017.
Yang pertama kita punya nama Frank Lampard.
Frank Lampard ini berusia 38 tahun ketika mengakhiri karirnya atau dia sudah pensiun di 2 Februari 2017 dan klub terakhirnya ialah New York City.
Kalau kita mengenal Frank Lampard, ia sendiri mengawali karir di West Ham Junior.
Di West Ham Junior pada saat itu, di mana sebenarnya darah sepak bola itu tidak jauh dari.
Lampard karena ayahnya sendiri Frank Lampard Senior menghabiskan sebagian besar karir sepak bolanya juga di klub ini.
Ia juga keponakan Harry Redknapp yang juga sempat menjadi top scorer Chelsea sepanjang masa.
Jadi, Lampard ini menjadi top scorer Chelsea dengan 211 gol.
Kalau Anda saksikan itu cuplikan gol yang kami hadirkan untuk kembali mengingat mungkin masa-masa keemasan Lampard pada saat itu.
Dan dia bahkan sudah melebihi rekor legenda The Blues Bobby Tambling yang hanya mencetak
Pada tahun 2014, ia sendiri pindah ke MLS New York City.
Kemudian pada 2015 ia dipinjamkan lagi ke Man City pada saat itu.
Dan ternyata momen paling emosional ataupun orang mengingatnya ialah momen paling monumental bagi seorang Lampard itu.
Ialah ketika dia dipinjamkan ke Manchester City dan ternyata mampu mencetak gol ke gawang Chelsea.
Yaitu klub yang dibelanya lebih dari satu dekade.
Walaupun kita juga mengetahui ketika dia sebenarnya memutuskan untuk pindah dari Chelsea.
Sebenarnya ia dari dulu ingin sekali mengakhiri karirnya di Chelsea.
Tapi ternyata seperti perjalanan hidup mengharuskan Lampard pindah ke MLS.
Dan dia tapi tidak melakukan selebrasi apa pun ketika dia menjebol gawang Chelsea.
Saya agak sedikit merasakan emosional karena sedikit sedih juga ya melihat Kyle Lampard yang kemudian dia meninggalkan Chelsea.
Tapi kemudian ketika di tahun 2015 sebenarnya prestasi Lampard ini tidak terbendung di Manchester City.
Dan pada tahun 2017 tercatat setelah Lampard mengumumkan dia pensiun atau meninggalkan karir sepak bola.
Ia itu sudah mencetak
Itu artinya mungkin setiap musim dia selalu ingin mencetak 20 hingga 25 gol.
Setiap 1919 pertandingan maksud saya.
Tadi saya sudah menyebutkan bahwa ada 211 gol dan 1019 pertandingan.
Jadi 211 gol itu sendiri dicetak dalam 1019 pertandingan.
Dan dia juga sudah mendapatkan 14 trofi.
Dan ini memang karir seorang Lampard itu kalau kita perhatikan.
Walaupun dia agak sedikit berjalan lambat.
Ketika di awal-awal Chelsea.
Tapi kemudian terus cemerlang dan akhirnya mampu mencetak 1019 pertandingan.
Baik, kita ke informasi selanjutnya.
Kalau kita perhatikan juga yang mengakhiri karir mereka di 2017 ini.
Ialah Philipp Lahm dengan usia 33 tahun.
Dan dia pensiun di tanggal 20 Mei 2000.
Philipp Lahm ini sendiri memutuskan memberi kesempatan baru di hidupnya.
Ketika dia sudah melewati 22 tahun karirnya.
Dapat dikatakan bahwa Lahm telah memenangkan semua piala.
Yang dapat diraih oleh seorang pemain bola.
Dan bisa dikatakan ia merupakan satu pemain yang sangat loyal kepada klubnya.
Di mana dia pemain yang bisa dijuluki sebagai unique club gitu ya.
Karena memang di The Magic Dwarf ini dia dijuluki The Magic Dwarf.
Karena memang dari penampilannya yang kecil dan bisa bermain di banyak posisi.
Bahkan bisa di 10 posisi berbeda sekaligus.
Namun selalu bisa bersinar di setiap pertandingannya.
Bahkan di level klub ia sendiri telah mengangkat Meisterschale Bundesliga sebanyak 8 kali.
Atau gelar Bundesliga sebanyak 8 kali.
Dan 6 kali memenangkan Piala Jerman DFB Pokal.
Kali menjuarai Liga Champions.
Serta masing-masing satu UEFA Super Cup dan Club World Cup.
Jadi sebenarnya sudah lengkap sekali gelar yang dimiliki oleh Lampard.
Dan juga ia dikenal sebagai pemain lama.
Maksud saya sebagai pemain yang fair play sepanjang masanya.
Di mana tercatat bahwa ia tidak pernah mencetak kartu merah sama sekali.
Dan sepanjang karirnya ia hanya mengantongi 27 kartu kuning.
Hanya 27 kartu kuning.
Dan dia juga menjadi juara Piala Dunia bersama Jerman.
Dan itu membuktikan bahwa akhirnya bagaimana karirnya juga harus selesai.
Dan dia memberikan kesempatan baru untuk memulai suatu langkah yang baru.
Dan menarik untuk dilihat seperti apa nanti ke depannya LAM ini.
Apakah dia akan kembali berkarir di dunia sepak bola?
Mungkin sebagai pelatih ataupun memiliki lembaga pendidikan sepak bola sendiri.
Bagi anak usia junior.
Itu juga menarik untuk dilihat seperti apa karirnya.
Karena bisa dikatakan dia ini sangat loyal terhadap klubnya sendiri.
Dan juga terhadap karirnya.
Kita juga mempunyai ini dia.
Yang mungkin bagi Anda yang hidup 90-an pasti sangat mengingat sosok ini.
Dari muda sampai tua.
Sampai semakin bertambah tua.
Ia ternyata masih tetap bermain di Roma.
Hanya bermain di satu klub.
Dan karena mungkin kesungguhannya bermain di satu klub ini.
Walaupun memang dia di tahun 2001.
Pada saat itu mungkin kita mengingat ada Gabriel Omar Batistuta di sana.
Dan pada saat itu pula.
Totti mengantarkan klub ibu kota Italia itu.
Meraih gelar Serie A yang ketiga.
Pada tahun 2000.
Dan ia juga sempat ditawari oleh Real Madrid.
Namun dia menolak tawaran itu.
Dan akhirnya berdampak baik bagi karirnya Totti sendiri.
Di mana pada dua.
Ia berhasil membawa Italia menjadi juara Piala Dunia.
dan sejak diangkat ke tim senior tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tiga
Perlahan dia mulai sering dipasang di skuad utama tim Serigala Ibu Kota.
Totti seperti telah merintis.
Jalan menjadi legenda klub.
Dan menjadi kapten yang paling dicintai.
Dan juga panutan bagi pemain-pemain muda di Roma.
Italia, bahkan seantero Eropa.
Karena ia dikenal dengan loyalitasnya yang tinggi.
Baik, itu tadi kisah Totti.
Dan dari awal dia mengawali karir di AS Roma.
Kemudian berakhir juga di AS Roma.
Dan selanjutnya kita juga punya legenda berikutnya.
Yaitu Ricardo Kaka.
Yang pensiun di usia 35 tahun.
Mengawali karir sepak bola profesional di usia 15.

Masih sangat muda.
Ia bergabung bersama Sao Paulo FC.
Dan kemudian di tahun 2007.
Ia bergabung dengan AC Milan.
Ia bergabung dengan Real Madrid.
Dengan nilai transfer tertinggi kedua.
Setelah Zidane kala itu.
Nilainya sendiri sempat menyentuh 65 juta euro.
Pada saat itu.
Dan juga akhirnya.
Dia juga dinobatkan sebagai pemain kedua.
Yang mampu direkrut oleh Real Madrid kala itu.
Dan kalau kita bicara mengenai Kaka,
Mungkin bagi Anda.
Masih mengingat pada tahun 2000.
Bagaimana Kaka juga menjadi salah satu.
Yang dapat mengantarkan AC Milan.
Meraih gelar Liga Champions.
Juga mungkin itu menjadi.
Kaka bisa dikatakan sebagai salah satu bintang.
walaupun dia tidak mencetak gol
Tapi dia mampu menginisiasi sejumlah serangan.
Yang akhirnya berakhir gol.
Dan ketika dia bergabung bersama Real Madrid,
Dia pun mendapat gelar Ballon d'Or.
Pada tahun 2007 saat itu.
Selain kontribusi di lapangan,
Kaka juga dikenal untuk pekerjaan kemanusiaannya.
Pada tahun 2004,
Ia menjadi duta besar termuda.
Dari program pangan dunia PBB.
Sekaligus juga Kakak adalah atlet pertama.
Yang mengumpulkan 10 juta pengikut di Twitter.
Dan akhir dari sebuah era pasti terjadi.
Dan Anda dan saya mungkin setuju.
Bahwa mereka ialah legenda hidup dunia sepak bola.
Karena kita menyaksikan.
Bagaimana aksi mereka di lapangan.
Melihat era keemasan keempat pemain tersebut,
Dan kemudian kita juga melihat.
Bagaimana legenda pun tidak akan mampu melawan waktu.
Waktu untuk berhenti.
Dan memberi kesempatan.
Bagi junior mereka.
Memulai sebuah era baru.